Saya mau mengganti ban belakang, tiba-tiba dia datang mengancam saya, mau menghancurkan kepala saya. Kalau saya tidak mau memberi separuh dari penghasilan saya untuk dia. Hebat betul. Memang dia apa di sini? Jagoan. Hehehe, mulain lagi. Urusan ansip. Si Amin yang keluar keringat, dia yang motong rezekinya.
Ayo, suruh nenek kamu yang cerewet itu ganti.
Kamu kemari mau menyaksikan hasil karya cucumu si Tuyul itu kan?
Papa sih tidak percaya hal seperti itu, Rip.
Tapi berita ini sudah menyebar, Pak.
Ya, di desa sekecil ini, kejadian betapapun kecilnya, pasti diketahui orang banyak.
Lalu siapa katanya yang pelihara tuyul itu?
Kalau menurut ibu-ibu yang tadi kumpul di warung Bu Kokom, katanya sih Pak Marhadi.
Yang punya angkutan desa itu.
Jangan sampai terbawa arus orang-orang yang tidak bertanggung jawab.
Biasanya yang menyebar fitnah begitu, orang yang iri hati melihat suksesnya Pak Marhadi.
2 tahun yang

Katanya dia datang dari Tasik sendirian.
Dan tanpa membawa barang apa pun juga.
Kemudian setelah lama tinggal di Cikoneng, dia menjadi tukang kredit.
Tukang kredit yang melayani alat-alat keperluan rumah tangga, Pak.
Nah, berkat
lalu dirawat dan disopiri sendiri
Lalu dia bisa mencicil sebuah angkot tua.

Akhirnya dia jadi sukses.
Dan kemudian jadi juragan.
Ah, perjuangannya kan jelas. Dia bukan orang kaya mendadak.

kok pak burpau sih
Apa kamu pikir Bapak akan bisa menyusun sebuah buku tentang kehidupan di desa?
Kalau hal sekecil seperti itu Bapak tidak amati.

Nggak usah basa-basi, Min. Loh, kenapa, Kang? Angkot yang kamu pakai buat narik ini kan yang dulunya.
Yang biasa aku pakai nyari makan? Saya nggak tahu apa-apa, Kang. Itu urusan Pak Marhadi. Karena
Kan nggak masuk-masuk, daripada angkotnya nganggur di garasi, dia suruh saya pakai. Lumrah kan?
Tidak mungkin Merhadi memecat aku yang begitu lama narik angkutnya. Kalau kamu tidak ngomong.
Yang jelek-jelek tentang aku. Ngomong jelek tentang apa?
Min, karena kamu sudah mengambil angkot ini buat narik, maka aku dan Dayat.
Kenekku nganggur sekarang ini. Maksud Akang?
Kalau aku tidak narik, itu artinya aku tidak punya penghasilan apa-apa buat keluargaku.
Aku pikir kamu tidak terlalu bodoh untuk mengerti kelanjutannya. Apa maksud Akang?
Kamu boleh narik terus angkot ini. Tapi kamu setiap hari harus setor padaku setengah dari seluruh.
Penghasilanmu. Tahu? Kok begitu, Kang? Ya. Isu tentang tuyul itu semakin ramai dibicarakan orang di desa.
Cikoneng ini, Pak. Kalau Bapak nggak segera bertindak, saya khawatir lama-lama urusannya.
Di desa kita ya, Pak Ustadz? Iya. Padahal sebelumnya di antara kita tidak ada yang percaya sama setan, apalagi tuyul.
Soalnya tadi saya lihat si bajingan itu sudah mengancam si Amin pakai kunci dongkrak.
Kalau begitu segera saja Pak Ucup bersama Pak Asep pergi ke sana, bawa dua orang itu kemari untuk menghadap saya. Ya?
Siap, Pak. Apa nggak sebaiknya naik sepeda motor saja, Pak? Supaya lebih cepat bertindak? Iya, sepeda.
Ya, saya biar di sini aja.
Sekali-sekali boleh kan Pak, sebagai tukang pos istirahat, membantu desa kita supaya aman.
Siap, Pak.
Lu sih naruh palanya di atas.
Berani?
Ini apa-apaan ini? Lepas. Apaan ini?
Ini bukan bikin contoh yang baik.
Ampeg ngikut lu.
Lu kan supir angkot. Mengapa bukannya narik? Malah jadi penyakit di sini.
Ban belakang angkot saya rusak, Pak Usep. Waktu saya mau mengganti ban belakang, tiba-tiba dia datang mengancam saya.
Mau menghancurkan kepala saya. Kalau saya tidak mau memberi separuh dari penghasilan saya untuk dia.
Hebat betul. Memang dia apa di sini? Jagoan.
Si Amin yang keluar keringat, dia yang motong rezekinya.
Soalnya saya dipecat sama Pak Marhadi lantaran fitnah dia, Pak.
Demi Tuhan, Pak Usep, dia dipecat lantaran suka selebor, suka merusak angkot, dan suka nggak mau narik.
Ada baiknya suruh aja dia lapor.
Sama Pak Kades. Daripada kita bikin pengadilan di perjalanan ini, kan nggak bagus, bener nggak?
Iya, memang dia sekarang juga berdua kita suruh ke balai desa.
Tapi bicaranya kita ajarin dulu. Gimana bicara sama aparat keamanan.
Supaya kita yang bawa tambah wibawa.
Oh iya ya. Kalian berdua saya tunggu di balai desa.
Jangka waktu 5 menit kalian belum juga sampai, saya jemput lagi ke sini.
Tapi saya perlu waktu untuk mengganti ban angkot saya dulu, Pak.
Iya, itu sudah dikasih waktu 5 menit, tidak lebih.
Apa ini?
Buru-buru aja lu.
Sekarang udah jelas duduk perkaranya.
Kamu, Sukro, telah melakukan kekerasan pada si Amin.
Dan kesalahanmu yang kedua, kamu telah mencoba memeras dia.
Sebanyak separuhnya dari penghasilannya. Itu sudah jelas-jelas merugikannya.
Karena dia juga jelas-jelas merugikan saya, Pak Kades.
Apamu yang dirugikan?
Sejak dia kerja di sana, Pak Marhadi tidak lagi memberikan angkotnya pada saya.
Pak Marhadi nggak mau ngasih angkotnya sama kamu.
Sebab sudah berapa kali kamu merusaknya.
Kamu yang salah.
Satu hari masuk, 3 hari prek.
Itu namanya merugikan orang.
Lain, ya kan?
Dari mana Pak Ustadz tahu? Loh,
Saya kan sering antar surat ke Pak Marhadi.
Malah istrinya Pak Marhadi sering cerita sama saya.
Anak buahnya cuman kamu yang brengsek.
Sudah, sudah, sudah.
Nah, sekarang Sukro saya minta.
Kamu minta maaf pada si Amin.
Kau telah merugikannya.
ううん。
Kalau begitu kasus ini saya serahkan saja kepada polisi.
Dan nanti saya akan panggil Sersan Ismail untuk menjemputmu.
Supaya kamu diperiksa di polsek.
Siapa tahu kamu harus ditahan di sana 3-4 hari.
Nah, Nggak apa-apa, Bang. Buat saya bareng.
Tapi awas ya, kalau saya dengar masih ada apa-apa antara dua kamu ini.
ya sama sekali
tadi saya cuma ngajar
Jangan ngelamun atuh.
Mestinya tadi si Amin saya hajar, lalu saya menghilang.
Salah alamat atuh, Kang.
Salah alamat gimana? Si Marhadi malah majalah si Amin.
Saya dendam sama si Amin.
Dia itu penjilat.
Kolesterolnya bagus sebut penjilat.
Itu tanya si Amin bisa kerja, Kang.
Niat itu lain, Kang.
Dia tidak bisa kerja.
Tapi biasanya cari muka.
Pokoknya kedua-duanya saya dendam.
Gak si Amin.
Dan si Marhadi.
Suatu ketika pasti kena batunya.
Untuk bikin malu si Marhaji.
Aku punya akal, Kang.
Itu baru namanya sahabat.